Kamu. Sayang, sebentar lagi.
Rencana kita akan berhasil. Haris, kamu ini emang bisa diandalkan, Haris. Ya, siapa dulu?
stop lah ya kak haris
Saya baru pertama kali melihat kejadian seperti itu.
Dan cerita-cerita mengenai pocong yang pernah saya dengar.
Ternyata ada benarnya juga.
Saya sama sekali tidak percaya dengan hal itu sebelumnya.
Begitulah kejadian yang saya alami.
Terima kasih atas ceritanya, Pak Gito.
Kalau begitu kami permisi dulu.
Pocongnya tangkep aja ntar kalau.
Ketemu ya. Dan.

aduh aduh aduh
Jangan, Riz, Riz.
Bukan aku yang membunuhnya, Riz.
Kamu harus tanggung jawab.
Ampun.
Kurang ajar kamu.
Ya Allah, siapa kamu?
Belum apa-apa udah berantem lagi.
Dia kagak ingat sama kemarin digebukin.
Apa ini? Biarin, San, biarin. Dulu. Ah, apa sih? Masya Allah, itu Pak Daru. Pak Daru terluka.
Itu. Oh, itu Pak Daru.
Wah, kacau kan. Buka. Wah, kena pisau nih.
Bisa membantu kami.
Ibu terus terang sangat bingung menghadapi masalah ini.
Terutama mengenai masalah pocong itu.
Mida sangat tidak setuju.
Midah yakin itu pasti bukan arwah bapak.
Udah, Mida tenang aja.
Kan ada Bang Sandi.
Bu, Kak Haris nggak ada, Bu.
Kak Haris nggak ada.
Ada apa, Midah?
Kak Haris nggak ada, Bu.
Ada apa, Mida?
Kak Haris nggak ada, Kak.
Pas Mina masuk, Kak Aris gak ada di kamar.
Wahyu, cepat cari adikmu, Wahyu.
Pasti dia bikin gara-gara lagi deh.
Kalau nggak mau tidur di sini, sono di hotel sono.
Emang di sana ada hotel?
Yuk, yuk, yuk, yuk kita tidur di situ yuk, San.
Kalau Sani nggak mau tidur di sini, Sani mau tidur di mana lagi?
Di situ ada hotel.
Ah, hotelnya di hutan sono.
Dua kali satu ke dalam.
Ngerong sana di dalam.
Ah, itu kuburan, Ri.
Dua.
Sani kangen.
Sebentar lagi rencana Bapak akan berhasil.
Keluarga Pak Ramlan sekarang sudah saling baku hantam.
Wahyu sudah dianggap sebagai pembunuhnya.
Terima kasih, Pak. Beres.
Jangan khawatir sama saya, beres.
Mari, Bu. Yuk. Maaf, Bu.
tadi aku tidur pak
Tahu apa Pak Ramlan.

Ada kaitannya antara Pak Aben dengan
Kata saudara.
lah jangan ke youtube
Ini hanya masa lalu saja.
Dann geht's.
Seru nih ceritanya nih, bakalan panjang kan. Wah, terus Bu, terus, terus, terus.
Panjang apa? Seru apa?
Dengerin dulu. Ini hanya masalah pribadi. Tidak banyak orang yang tahu.
Sejumlah uang itu saya pikir cukup untuk bekal perkawinan kalian.
Semoga menjadi pasangan suami istri yang bahagia.
Saya akan memberikan 3 petak sawah untuk bekal hidup kalian.
Tapi ingat, persoalan saya dengan Surti harus sudah selesai, tuntas.
Maaf, Bu. Apakah sawah 3 petak yang diberikan Pak Aben benar-benar untuk Ibu?
Masih menjadi
Sumber kehidupan kami, selain berdagang.
Sekarang saya yakin.
Pasti kematian Pak Aben ada hubungannya dengan Pak Ramlan.
Maksud kalian apa?
Mari kami antar pulang.
Kerjamu bagus gitu.
Saya tidak mau lihat lagi.
Tiga pemuda itu berkeliaran di kampung ini.
Kamu harus menyingkirkan mereka.
Haris, kamu jangan kabur, Haris.
Minggir kamu.
Kak Wahyu! Kak Wahyu!
Jangan, Kak! Kak Wahid, jangan!
Akhirnya, berhasil juga rencanaku.
Kak Aris,
Yang tahu.
Di tempat yang suci ini.
Saya berani bersumpah.
Di hadapan Tuhan.
Saya berani bersumpah.
Bagaimana saya bisa mempercayai ucapan kamu?
Baik, saya bersumpah.
Dengan Al-Quran di atas kepala saya.
Saya bersumpah padamu Tuhan.
Saya tidak pernah melakukan pembunuhan terhadap ayah saya, Tuhan.
Kita kan bisa bicara baik-baik.
Sudah tidak ada lagi yang harus bicarakan baik-baik dengan orang bejat seperti dia.
Dia anak durhaka, Mida.
Dan dia telah berubah.
Dia yang bunuh Bapak.
Kamu jangan mengada-ngada, Haris.
Kamu jangan memutarbalikkan fakta.
Kamu nggak bisa mengelak lagi.
Gito sudah menceritakan semuanya.
Kamu kan yang menyuruh kita membunuh Pak Ben?
Dan kamu juga kan yang menyuruh Gito menjadi pocong untuk memfitnah Pak Daru?
Wahyu, sebaiknya kamu mengakuinya cepat.
Tapi saya tidak membunuh orang tua saya.
Wahyu, tunggu Wahyu.
Deh, ngoceh aja ya dong.
Aduh, apaan tuh, Ustaz?
Aduh, Pak Kiai ini ngagetin aja.
Waalaikumsalam, Pak Kiai.
Kalian harus rajin.
Untuk mengasah kewaspadaan kalian.
Cuma kita berdua.
Aku ini kan ibu kamu.
Sayang, kamu kan cuma ibu tiri.
Jadi nggak ada hambatan aku untuk memiliki kamu.
Sayang, sebentar lagi rencana kita akan berhasil.
Haris, kamu ini emang bisa diandalkan, Haris.
Sebentar ya.
Dengan perebutan harta.
Pak Ramlan.
Berarti Hamidah dalam bahaya dong.
Cepat laksanakan tugas kalian.
Ibu dalang di antara semua ini.
Kamu jangan ikut campur, lepaskan.
Ibu harus bertanggung jawab apa yang Ibu perbuat.
Jangan lari, Pak.
Jangan ikut campur kau.
Lepaskan, kamu jangan halangi rencanaku.
Lepaskan, aku ingin kaya.
Diam, ibu harus bertanggung jawab.
Saya terpengaruh oleh perempuan itu.
Saya menyesal, saya menyesal.
Bapak harus tetap mempertanggungjawabkannya.
Pak Ramlan dan Pak Aben meninggal.
Dan keluarga Pak Ramlan berantakan gara-gara Bapak.